eh eh eh bokap

Pulang juga.
Ini aku bisa lolos dari pertanyaan-pertanyaan.
Kamu ngapain tadi di pinggir jalan?
Itu tadi.
Tadi kan aku lagi ngamen nih.
Tau gak untuk apa?
Supaya nanti siapa tahu nanti ada produser yang lewat.
Terus dia suka sama suara gue.
Terus ya udah dia kasih gue rekaman.
Nah, nanti gue jadi rockstar.
Kan bokap juga yang bangga.
Saya kan punya anak rockstar.
Tapi kenapa ada tulisan?
Buat pemakaman bokap Tarsan.
ah udah aja
Jangan sensitif dong.
Itu sebenarnya tuh ya buat.
Ah, bokap sendiri juga tahu kan.
Sekarang tuh banyak artis-artis yang cari popularitas kayak begitu.
Bokapnya mati lah, ininya lah, apalah.
Oh, rumah kebakar.
Kalau bapakmu mati.
Kamu nyumpahin supaya bapak cepet mati.
Bukannya sekolah bener.
Ini hukumannya orang yang bolos sekolah.
Dengerin aku dulu.
Gue harus jujur sama bokap.
Begini, jadi sebenarnya tuh.
Jadi kan aku.
Jadi sebenarnya tuh sekolah yang aku berada sekarang itu nggak.
Aku ngerasa tuh kurang oke buat aku.
Pendidikannya menurut aku tuh kurang oke buat aku gitu.
Jadi aku udah nemuin nih satu sekolah yang oke.
Dan masa depannya cerah.
Untuk bokap juga kan?
Nah, tapi itu.
Biayanya tuh mahal.
Nah, jadi aku tadi ngamen ya buat.
Untuk cari duit buat masuk ke sekolah itu.
Jadi kamu harus ngumpulin duit berapa untuk pindah biaya sekolah itu?
Berapa ya kemarin? 55.

Dua, 20, 27,5 juta.
Anak orang gila berarti.
Duduk, duduk, duduk.
Waduh, romannya banyak amat nih cucian.
Waduh, kayaknya kagak bisa tuh, Pok.
Soalnya kan anak saya sekolah.
Jadi saya kagak ada yang bantuin nyuci.
Yaudah dah, nggak apa-apa.
Baju saya yang kemarin udah kelar juga kan ya?
Aduh, gimana nih?
Mana baju dia.
Gue robekin lagi.
Tapi kan gue kagak sengaja.
Eh buset dia jatuh, Po.
Jatuhnya kecomberan lagi.
Jadi saya cuci ulang.
Kok bisa sih, Mas?
Ini banyak.
Yaudahlah, nggak apa-apa dah.
Eh, tapi tuh baju mau dipakai besok loh.
Harus kelar ya.
Udah pokoknya beres.
Kalau udah kering saya setrika.
Saya anterin dah ke rumah Mpok.
Awas lu enggak.
Huh, kacau nih urusannya dah.
Sebenarnya kan dia bajunya robek.
Gua ke mana ini?
Pak Tarsan kan tukang jahit.
Gue minta benerin aja sama dia.
Hah, goblok gua si Omas baru inget baru sekarang.
Sertifikat tanah ini satu-satunya warisan yang berharga bagi keluarga saya.
Ada yang bisa saya bantu, Bu Omas?
Kira-kira bisa nggak metulin baju saya?
Bisa aja deh.
Gue sekarang kangen sama lo.
Kalau lu masih ada, dia pasti bakal nurut sama lu.
Dan nggak bakal bolos dari sekolahnya.
Gua khawatir sebenarnya sama si Luki.
Masa depannya bagaimana kita belum tahu.
Untung aja ada peninggalan perhiasan dari lo.
Mana perhiasannya kok nggak ada?
Perasaan semata wayang.
Peninggalan bini.
Sore, Tante.
Selamat sore, Upi.
And Laura, kumaha hari pertama sekolah, nak?
Tante.
biasa aja tante
biasa aja tante
Hari pertama sekolah tuh asik banget.
Aku ya ketemu cowok cakep-cakep terus tajir-tajir lagi.
Ada yang anaknya bos perusahaan sepatu.
Terus ada perusahaan kayu.
Terus ada yang punya mall juga.
Kan asik kalau aku pacaran sama dia.
Kalau lo terus-terusan kayak gitu,
Gimana bisa punya teman sejati di sekolah baru kita?
Opi, si Laura teh kudu cari cowok nu tajir ya.
Supaya bisa memperbaiki nasib.
Betul nggak? Ya.
Secara gitu emaknya miskin pisan. Ya.
Iraha atuh ibu kamu dibawa ke sini?
Kemarin malam kan terjadi.
Sibuk banget, jadi belum bisa.
Anyways, aku pulang dulu ya.
Aku harus bantuin ibu aku.
Diantar sama sopirnya.
Pak Mali.
Aduh, Pamali.
Teu kenging jalan kakinya.
Kudu pakai supir.
Itu kan Laura.
Terus gimana cara gue ngikutin dia?
Akhirnya aku bisa pulang juga.
Hari ini aku bisa lolos dari pertanyaan-pertanyaan Tante Merry soal Nya.

Eh, anakku tercinta.
Udah makan belum?
Udah orangnya aneh.
Kelakuannya makin aneh.
Dasar lu bencong, bayar gue bilang.
Utang lu udah berapa, gila lo?
Eh, lu mulut lu gak usah dipegang ya.
Gua tahu rumah lu di mana.
Tapi lu ikutin dia terus kan?
Gue ketinggalan jejak dia.
Aduh, bener-bener lu gila lu.
Lu bloon lu dipiara ya.
Ya udah ketemu di rumah aja deh.
bukan sih sebenernya

ya udah kita berdua
ya udah kita berdua
ya udah kita berdua
ya udah kita berdua
ya udah kita berdua
ya udah kita berdua
Itu.
Harus gua kasih pelajaran tuh anak.
Dek, besok lu ikutin lagi tuh keponakannya.
Sampai lu dapet kesempatan untuk nyulik dia, ngerti nggak lo?
Lu angguk-angguk aja terus kayak kuda lo.
Ngerti nggak lo?
Gue pasti ikutin dia kok.
Kalau gue jual semua tanah ini.
Masuk sekolah deh gue.
Kok bawa gitar segala?
Mau kencan sama cewek tajir itu ya?
Siapa sih namanya?